Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Tadi seperti yang sudah dibicarakan ya.
Kalau bulan ini adalah bulan Oktober.
Merupakan bulan peduli kanker payudara internasional.
Yang diperingati di seluruh dunia.
Ya, Badan Kesehatan Dunia atau WHO pada tahun 2016.
Menyebutkan bahwa kanker yang banyak dialami oleh wanita ini.
Adalah penyebab kematian tertinggi kedua di Indonesia. Wah.
Kanker payudara merupakan penyakit yang ditandai
Dengan tumbuhnya sel abnormal.
Tidak terkontrol pada kelenjar dan jaringan payudara.
Di Indonesia, berdasarkan data Badan Kesehatan Dunia atau WHO,
Pada tahun 2016, sebanyak 19.731 jiwa.
Meninggal dunia akibat kanker payudara.
Kanker payudara menjadi penyebab kematian tertinggi kedua di Indonesia.
Setelah kanker paru, trakea, dan bronkus.
Yang memakan korban hingga lebih dari 30 ribu jiwa.
Dengan deteksi atau pemeriksaan dini,
Angka kematian akibat kanker payudara bisa ditekan.
Di antaranya dengan melakukan pemeriksaan mamogram secara reguler.
Mengetahui bagaimana cara melakukan pemeriksaan payudara sendiri.
Dan memeriksakan diri ke dokter secara rutin.
Pencegahan juga bisa dilakukan dengan menjaga pola hidup sehat.
Olahraga teratur, dan mengkonsumsi makanan sehat.
Mumpung masih bulan Oktober ya.
Kita harus banyak sosialisasi.
Soal ini. Apalagi kita perempuan.
Iya, sudah pernah cek belum, Puspa?
Sudah, untungnya sudah pernah cek.
Jadi kita lebih tahu sejak dini.
Seperti apa fisik kita.
Tuh, tapi tentu hanya ada sebagian kecil ya yang melakukan itu.
Kita akan menggali lagi lebih dalam.
Mengenai kanker payudara.
Sudah hadir bersama kami di studio CNN Indonesia.
Mbak Kris Wicaksana dari organisasi Lovepinks.
Di sebelah saya yang cantik pakai batik ini lurik.
Ada Mbak Kris dan di sebelahnya juga ada dokter.
Dr. Yadi yang memang spesialis bedah konsultan onkologi.
Ini ada pakarnya dua-duanya.
Yang satu kabarnya juga pernah Mengidap dan sudah sembuh. Survivor breast cancer.
Hampir sekitar 6 tahun ya.
Berarti jalan 7 tahun dan sudah bisa kita lihat bersama ya.
Tapi sebelum saya ke Mbak Kris, saya ke Dr. Yadi dulu.
Ini kalau perempuan biasanya umur-umur kita ini belum terdeteksi gitu.
Atau belum merasa, ah kayaknya nggak.
bukan merasa ah kayaknya tidak ada apa apa nih
Harusnya seperti apa sih dicek pertamanya itu?
Jadi begini Mbak Puspa, bahwa yang paling penting itu adalah deteksi dini.
Sebetulnya kapan sih kita mulai deteksi dini?
Bahkan dari sejak mulai awal menstruasi pun.
Itu kita sudah harus membiasakan para wanita untuk deteksi dini.
Melakukan pemeriksaan payudara sendiri.
Kapan sebetulnya waktu yang paling baik untuk melakukan pemeriksaan payudara?
Itu kira-kira seminggu setelah selesai haid.
Diperkirakan setelah selesai haid seminggu itu.
Maka pengaruh hormon itu akan lebih rendah estrogen.
Sehingga kalaupun ada benjolan ataupun perubahan-perubahan yang minimal.
Itu bisa kita deteksi.
Nanti mungkin akan kita jelaskan lebih lanjut bagaimana cara untuk pemeriksaan payudara itu sendiri.
Atau sekarang saja, Dok.
Maksudnya dengan verbal saja ya, seperti apa kita bisa memeriksa itu sendiri ini?
Sudah berulang kali di.
Tapi sering dilupakan.
Jadi memang ini kan masalah kebiasaan, habit.
Ya kan, masalah habit.
Ketika kita aware soal tumor payudara, soal kanker di payudara.
Maka tentunya kita harus bicara perubahan pola hidup.
Seperti yang saya tekankan tadi bahwa pemeriksaan payudara sendiri itu dilakukan seminggu setelah selesai haid.
Jadi kita lakukan di depan kaca.
Di depan kaca, jadi dalam posisi yang pertama tentunya menghadap ke kaca.
Pasien atau kita sendiri itu dalam posisi yang pertama.
Lurus saja dulu tangannya ke depan, kita perhatikan.
Bandingkan antara payudara kiri dengan kanan.
Apakah ada perbedaan atau tidak, dilihat terlebih dahulu.
Perubahan warna kulit, perubahan kalau memang ada nampak benjolan tentu akan kelihatan kalau sudah besar.
Kemudian apakah putingnya tertarik ke dalam, ya kan?
Apakah ada benjolan di tempat lain selain payudara yang terdekat misalnya di daerah ketiak, ya kan?
Nah, kemudian setelah kita lihat bandingkan kiri kanan tidak ada perubahan.
Selanjutnya kita melakukan perabaan pada payudara.
Bagaimana teknik perabaannya?
Tentunya kita meraba seluruh bagian payudara.
Dimulai dari atas, di bawah tulang di sini.
Kemudian secara sirkuler dari luar ke dalam sampai akhirnya ke arah puting.
Kita raba dengan tiga jari akan lebih bagus.
Tiga jari dengan permukaan yang sebelah sini.
Akan lebih sensitif mendeteksi.
Kemudian kita gerakan sedikit demi sedikit.
Jangan lompat terlalu jauh.
Jarak antar kita berpindah itu tidak lebih dari satu atau dua jari saja.
Sehingga nanti benjolan yang kecil akan teraba.
Ya kan, sambil ditekan sedikit.
Jangan lupa, jangan cuma digeser tapi hanya bergerak di kulit saja.
Tetapi sambil ditekan.
Sehingga benjolan itu kan posisinya di daerah payudaranya.
Itu di kelenjar payudara misalnya.
Nah, itu kan posisinya di dalam ya, di bawah kulit.
Jadi kalau kita cuma tidak tekan nanti tidak akan teraba.
Apalagi dengan benjolannya masih ukurannya kecil.
Betul, ukurannya kecil.
Kemudian terakhir di daerah puting kita lakukan penekanan sedikit di daerah puting.
Untuk melihat apakah ada cairan yang keluar dari puting atau tidak.
Kalau cairannya berwarna jernih atau kekuningan,
Biasanya tidak ada apa-apa, tidak ada masalah.
Tetapi kalau cairannya darah atau kecoklatan.
Nah, itu yang mungkin kita harus waspada.
Oke, seberapa serius benjolannya atau yang dirasakan pada saat kita meraba?
Adakah rasa sakit yang mungkin muncul?
Kalau ya itu tadi benjolan itu diduga mungkin adalah cancer.
Kalau kita bicara pada kanker payudara justru tidak nyeri.
Justru tidak nyeri.
Nyeri itu terjadi apabila sudah ada luka yang ditimbulkan oleh kanker payudara biasanya. Oke.
Sudah terlihat fisiknya.
Jadi intinya begitu ada benjolan ya langsung coba cek ke rumah sakit ya lebih lanjut.
Betul sekali.
Tapi kalau Mbak Kris, waktu awal terdeteksi kena kanker payudara.
Ini.
Awalnya memang langsung melihat sudah ada benjolan atau seperti apa sih?
Saya memang waktu sebelum mengenal Lovepink.
Memang saya suka melakukan sadari sendiri.
Saya sudah sadar bagaimana pentingnya saya peduli sama kesehatan badan saya.
Waktu itu saya memang melakukan pemeriksaan setelah mandi.
Saya bilang, kok ada benjolan ya?
Benjolannya terasanya kecil tapi padat dan keras seperti tulang.
Seperti tulang sebenarnya, tapi kok kecil memang.
Satu bulan kemudian saya raba lagi tidak berubah benjolan itu.
Saya langsung ke dokter.
Dokter menyarankan saya untuk dilakukan USG waktu itu.
Setelah di USG memang terlihat ada benjolan, dokter merujuk saya ke bedah onkologi.
Di biopsi keluar hasilnya memang invasif ductus carcinoma.
jadi untuk itu langsung ada penanganan lebih dini ya
Tapi memang waktu itu masih kecil sekali.
Karena dia sudah menjalar sampai.
Ke kelenjar getah bening waktu itu, dok. Ke.
Jadi di ketiak saya sudah ada 9 titik yang kena.
Walaupun kecil rupanya dia sudah menyebar ke mana-mana ya dok ya.
Jadi kita tidak bisa.
Oh kecil ya udah didiamin aja, tidak.
Oke, jadi penanganan lebih lanjutnya setelah dibiopsi diketahui hasilnya tersebut, operasi?
Iya, setelah biopsi keluar hasil anatomi patologinya.
Dokter menyarankan saya untuk melakukan mastectomy.
Mastektomi radikal, yaitu pengangkatan seluruh jaringan payudara saya.
Beserta kelenjar getah bening saya semuanya diangkat.
Oh, meskipun itu kecil ya.
Kalau misalnya kita bandingkan dengan yang memang sudah terdeteksi dengan ukuran besar.
Itu berarti dampaknya akan lebih besar lagi.
Dan harus penanganannya lebih sempurna lagi begitu ya dokter.
Jadi soal penanganan operasi sebetulnya ada beberapa pilihan.
Tapi tentunya itu akan kita kembalikan lagi kepada pasien ataupun penderita.
Jadi kita bicara kanker payudara itu terdiri dari 4 stadium.
Stadium 1, 2, 3, dan 4.
Kalau stadium awal biasanya kita bicara stadium 1 dan 2.
Di mana ukuran tumor tidak lebih dari 5 cm biasanya.
Kemudian apabila kita temukan pada stadium awal.
Tentunya kita bisa melakukan operasi yang namanya breast conserving surgery.
Di mana payudara tidak diangkat semua.
Tetapi kelenjar ketiak biasanya kita bersihkan juga.
Kelenjar getah beningnya.
Supaya jangan sampai kita memastikan jangan ada penyebaran di situ.
Tetapi masalah kita mau operasinya itu pengangkatan semua atau tidak.
Tentu pilihan tersebut kita serahkan kembali kepada pasien.
Karena kalau misalnya pasien memilih, dok,
Saya lebih memilih untuk sudah diangkat saja semuanya.
Itu tentunya hak pasien.
Nah, kita sebagai dokter wajib untuk memberikan data.
Dan mengakomodir kepentingan pasien tersebut sesuai dengan keilmuan yang ada.
Kalau misalnya kita ketemu dari stadium awal.
Biasanya payudara ini adalah organ yang sangat maaf didewa-dewakan tentunya.
Buat wanita ya kan, sangat sakral.
Sehingga jangan khawatir bahwa kalau kena kanker payudara itu pasti harus diangkat.
Dengan kemajuan ilmu yang ada sekarang ini.
Baik ilmu pengobatan secara operasinya.
Kemudian juga dari sisi pengobatan selain operasi.
Itu memang sangat dimungkinkan untuk kita tidak mengangkat keseluruhan kanker payudara.
Ada referensi lain berarti ya?
Tanpa mengangkat payudara tersebut.
Tapi Dokter Yadi, yang mungkin menjadi pertanyaan banyak perempuan termasuk saya ini ya.
Kalau misalnya kita punya histori di keluarga yang sudah pernah kena breast cancer.
Sebelumnya Mbak Kris ada histori
Nah, mungkin kalau tidak ada, ketika kita meraba-raba.
Cuma benjolan biasa, orang nggak ada di keluarga saya gitu.
Nah, tapi ketika orang yang sudah pernah ada histori.
Harusnya memang akan ada atau seperti apa sih?
Ya, jadi kalau kita bicara ada history, terutama dari garis ibu.
Kita bicara kan ini genetik.
Berarti terkait dengan gen BRCA1 BRCA2 namanya.
Di dunia ini, bahkan di Indonesia sini sudah kita bisa melakukan pemeriksaan gen tersebut.
Braka 1 dan Braka 2 ini.
Untuk terjadinya kanker.
Masih banyak faktor resiko lain yang berkepentingan ataupun memberikan asupan sehingga terjadinya kanker.
Pola hidup.
Pola hidup pastinya.
Kemudian terutama paparan masalah hormonal.
Nah, tetapi yang paling penting adalah pola hidup sebetulnya, Mbak.
Dalam artian ketika kita melakukan aktivitas fisik yang cukup baik.
Menjaga pola makan yang sehat.
Tentunya hal-hal seperti itu akan sangat mengurangi resiko untuk terjadinya kanker payudara.
Nanti saya mau tanya ke Mbak Kris nih soal kan.
Love Pinks juga bukan satu organisasi yang usianya muda.
Banyak sekali sudah mendapatkan sosialisasi.
Tapi dari evaluasi bertahun-tahun berdiri ataupun banyaknya menghadapi wanita.
Sebetulnya masalah apa yang sampai saat ini pun wanita Indonesia belum ketahui soal kanker payudara?
Ada tidak yang belum diketahui sampai saat ini?
Kita tahan dulu jawabannya karena kita akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah di After 10, kita akan melanjutkan perbincangan soal Bulan Peduli Kanker Payudara. Tetaplah bersama kami. Anda masih di After 10, kita masih bahas ya Daniar soal Bulan Peduli Kanker Payudara.
Internasional. Nah, ini berdasarkan data perkiraan jumlah masyarakat penderita.
Ya, bahkan di Vermont ada sejumlah relawan yang membantu para penyintas kanker payudara.
Untuk meningkatkan penampilan dan kepercayaan dirinya.
Abi Asek memberikan informasinya untuk Anda.

Use breast prosthetics that are they get through a prescription, and they also like a knitted knocker for a different scenario. So it really depends. Hirchak is spreading the word, hoping to teach more people how to make them. To build up an inventory so that when anyone requests one, there's always a pair or a single knocker available. You've cast on 15 stitches? Okay. She hosted a workshop at Must Love Yarn in Shelburne, a drop-off location. It's hard to resist something that involves knitting and creating something that's an interesting
Shape and does so much good for people's self-image and makes them feel better about who they are after something that's really traumatizing. Creating something so small that has such a big
Isu menakutkan dibicarakan juga oleh berbagai macam pihak. Balik lagi ke Mbak Kris tadi soal pertanyaan saya yang tadi. Kenapa angkanya pun masih sangat-sangat tinggi, jumlahnya pun bahkan meningkat begitu ya, karena memang sudah masuk dalam hitungan. Sebenarnya dari sosialisasi, apa yang paling membuat masyarakat Indonesia tuh rentan begitu? Apa yang belum mereka Ketahui? Kurang sadar. Iya, sebenarnya memang di Lovepink kita melakukan sosialisasi ke berbagai pihak.
Kita ke sekolah-sekolah, kita ke instansi-instansi, kita ke perusahaan ke perusahaan.
Tapi tetap kita cuma bisa bersosialisasi bagaimana pentingnya melakukan.
Inilah yang akan nanti menentukan.
Walau bagaimana biasanya orang untuk
Melangkah pergi untuk.
USG aja udah takut.
Bukan takut mungkin sama alat USG-nya.
Tapi takut sama hasilnya.
Nah, di situlah kita bersosialisasi.
Kita bilang tidak semua.
Benjolan itu kanker. Dan
Kalaupun kanker ditemukan di stadium
Dini itu angka kesembuhannya akan
Jauh lebih besar.
Angka kesembuhannya jauh lebih besar dan.
Biaya yang dibutuhkan.
Pun jauh lebih kecil. Jadi.
Kita tetap bersosialisasi.
Kita bilang jangan takut.
Dengan kanker karena sekarang pengobatan
Pengobatan kanker payudara sudah sangat
Amat canggih, jadi tidak.
Usah takut untuk pergi ke medis.
Yang utama pada saat
Kita harusnya memang pergi ke medis.
Pak Kris, dari pemantauan Anda nih selama
Diri untuk meningkatkan.
Bagaimana sih kita tahu?
Diri kita dari sejak dini begitu.
Soal kanker payudara.
Wanita umur berapa saja yang
Yang memang sudah bergabung.
Ataupun memang mereka saat ini.
Masih terkena penyakit cancer begitu?
Yang bergabung di Lovepink, oh, rentangnya sebenarnya kalau
Tadi sebagai dokter sudah.
Menjelaskan pada saat.
Anak sudah mulai menstruasi.
Berarti kan dia sudah terpapar oleh.
Pabrik hormon estrogennya sudah terbuka.
Pada saat itulah memang dia sudah.
Berpotensi kalau memang dia sudah.
Ada bakat, ada potensi, ada resiko.
Dia sudah bisa.
Kanker payudara pada saat dia.
Menopause. Karena di
Lovepink sendiri ada seorang.
Perempuan yang berumur 64 tahun.
Baru terdiagnosa kanker payudara.
Jadi pada saat
Menopause pun dia sudah.
Jadi tetap aja.
Kita melakukan sadari dari
Kita pertama menstruasi sampai kita.
Oke, Dokter Yadi, kalau soal laki-laki.
Seberapa besar ini bisa
Peluang kanker payudara ini kepada laki-laki?
Kalau kita bicara pada laki-laki memang.
Sangat-sangat jarang sekali. Tidak.
Kanker payudara itu pada laki-laki.
Besar itu ada begitu ya.
Kemungkinan itu ada, tapi tidak sebesar terhadap.
Yang perempuan.
Tapi kalau kita bicara soal ya.
Tadi ya penyebabnya, gaya hidup.
Dan segala macam. Sebetulnya.
Apa ya yang menyebabkan?
Saja bisa karena seperti ketahui.
Kalau kanker rahim aja kita pun bisa.
Punya vaksinnya. Tapi kalau
Kanker payudara ini.
punya vaksinnya nah kalau kanker
Kanker serviks punya vaksinnya. Nah, kalau kanker payudara ini? Pada kanker payudara ini.
Memang karena kalau pada kanker serviks itu.
Penyebabnya adalah virus. Sehingga
Tentunya kita bisa memberikan vaksin.
Sama seperti hepatitis dan lain sebagainya.
Sedangkan kalau pada kanker payudara.
Penyebabnya bukan virus, multifaktorial.
Sekali lagi faktor genetik itu hanya sekitar
Kanker itu sendiri. Yang paling.
Berperanan itu tentu.
Tadi yang tadi masalah gaya hidup tadi.
Nah, sehingga yang paling penting.
Ya bagaimana kita melakukan.
Perilaku hidup yang bersih dan sehat.
Itu yang paling penting, bagaimana menjaga pola makan.
Tentunya aktivitas fisik.
Yang cukup 30 menit sehari.
Paling bagus selama 5 hari dalam seminggu.
Dan kita sebagai orang yang kota hidup.
Di kota metropolitan mungkin.
Lebih sering untuk kongko-kongko di kafe.
Ketimbang untuk melakukan aktivitas fisik tersebut.
Nah, kalau berbicara soal
Gaya hidup ini sebagai.
Tetap melakukan gaya hidup seperti biasa.
Atau ada yang dikurangi kah?
Dan kemudian di Love Pink ini.
Ada sosialisasi nggak sih mungkin?
Kita harus melakukan ini setiap hari.
Karena kan di bulan peduli kanker.
Payudara ini ada kegiatan pasti ya.
Nah, biasanya apa sih yang diberikan?
Kepada para peserta begitu?
Untuk di Lovepink sendiri.
Untuk kegiatan-kegiatan kita banyak sekali ya.
Kita ada sosialisasi.
Kita juga ada pendampingan.
Kita juga kadang sebulan sekali kita bertemu.
Dengan para survivor dan warrior.
Di situ ada kelas kita, ada beauty class.
Kita ada kelas untuk.
Sebenarnya balik lagi ke kita.
Pada saat kita terdiagnosa.
Sebenarnya mindset sih yang paling penting.
Kalau kita sudah terdiagnosa itu.
Jadi gaya hidupnya berubah.
Gaya hidup dari dulu saya.
Sebelum terdiagnosa kanker payudara.
Sampai sekarang gaya hidup saya sebenarnya tidak berubah.
Karena dulu pun.
Sebelum terdiagnosa saya sudah melakukan.
Makanan sehat juga tidak ada perubahan.
Jadi itu dia pada intinya ya.
Siapa pun bisa terkena dengan.
Keadaan apa pun, dengan pola hidup yang seperti apa pun.
Nah, jadi kita menghadapi ini.
Secara wise-nya itu seperti apa ya dokter ya?
Meskipun tidak ada benjolan.
Tidak ada hal-hal apa pun yang menurut kita.
Nampaknya saya Cancer.
Tahapan-tahapan aja supaya kita lebih mendetail.
Kalau yang pertama pasti.
Habit untuk setiap bulan.
Melakukan pemeriksaan payudara sendiri.
dengan cara sendiri itu pasti
Tadi sudah dijelaskan. Kemudian.
Ketika kita sudah menginjak usia di atas 40 tahun.
Tentunya yang paling penting kita melakukan screening.
Baik itu USG maupun mamografi.
Karena banyak sekali.
Apalagi masih stadium.
Sangat awal itu tidak teraba.
Ada benjolan, tetapi memang sudah ada.
Lesi ataupun tumor.
Sehingga sangat penting peranan untuk screening di sini.
Saya ke Mbak Kris sedikit.
Ini kita wrap up sedikit ya.
Mungkin ada beberapa teman-teman yang
Sedang nonton, mungkin juga sedang.
Menderita kanker payudara.
Pesannya apa sih? Karena tadi kita mengingat.
Biayanya mahal, takut untuk USG.
Takut untuk ini itu.
Harus seperti apa? Singkat saja mungkin.
Sebenarnya kalau bagi saya.
Kanker payudara, saya terdiagnosa.
Kanker payudara itu bukan akhir.
Menjalankan kehidupan untuk lebih baik.
Lebih berkualitas dan lebih bermanfaat.
Semuanya mindsetnya harusnya kayak gitu ya, Dok.
Harusnya semua penderita penyakit.
Apa pun mindsetnya kayak begitu.
Mungkin bisa bergabung dengan Loving ya supaya fisik dan
Psikisnya pun akhirnya bisa sembuh dan bisa bangkit.
Dari hal itu semua. Terima kasih Mbak Kris.
Terima kasih, Dokter Yadi. Dokter Yadi Permana.
Terima kasih Mbak Kris sudah bergabung di rumah.
Ini wawasan kita lebih mendalam.
Karena kita perempuan.
Betul, gongnya adalah kita periksa. Jika kita harus
Gani itu jangan cuma bicara-bicara aja.
Tapi kita nggak melakukan yang lain ya.
Sudah banyak teknologinya lah ya untuk tadi.
Tidak hanya Pengobatannya pun macam.